Aja. Dasar sayur, itu aja udah takut. Eh iya, A. Kenapa sih Aa?
Kita jualan di sini juga.
Juga, A. Memangnya ada apa sih, A? Tempat ini bawa hoki, Dek. Ya, sebentar.
Lagi pelanggan datang ke kita semua. Ayo deh kita jualan.
Ah, bosen ah, gini-gini aja.
Aja, jangan begitu dong. Ayo dong ngomong. Siapa? Oh iya, sebentar ya, Dek ya. Ini, Bu. Itu lihat, itu apaan itu? Ih, rame amat ah. Ah, sialan banget.
Pakai pelet apa dia? Dagangan.
Bang, mie ayamnya ya, Bang ya. Cepet ya, Bang ya.
Brengsek dia. Hah? Waduh, kalau gini terus gara-gara Tarjo kita bisa bangkrut nih, Dek. Makanya jangan.
yang diminta saya
Aja siapa? Ini mah nggak bisa dibiarin. Mesti kita.
Pelajaran. Ayo dong, ah. Kasihan, Pak. Minta sedekahnya, Pak. Udah 2 hari ini adik saya belum minum.
Susu. Adik kecil, memang orang tua.
Kamu di mana? Ayah saya sudah meninggal, Pak. Dan ibu saya lagi sakit. Makanya saya terpaksa minta-minta. Bu, Bapak berangkat dagang dulu ya. Tolong jaga si Dede baik-baik ya. Nak.
Buat si Dede ya. Soalnya ibu kan masih sakit, jadi belum bisa.
Insya Allah, Bu, nanti Bapak pulang beli susu buat Dede. Ya, ya nak ya. Ya, minum cucu yang banyak ya, biar cepet gede ya.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan? Aku tidak tega melihat gadis kecil ini dan adiknya menderita.
Tapi aku juga butuh uang buat istri dan anakku.
Ah, hari masih siang. Sampai sore nanti pasti masih ada beberapa pembeli yang datang.
Sekarang yang penting aku bisa menolong gadis kecil ini.
Dulu.
Kecil, Bapak cuma punya uang segini.
Tolong manfaatkan untuk ibu kamu dan beli susu adik kamu ya.
Pak, saya. Sudahlah, Dia, ambil. Bapak ikhlas.
Tuh kan, San, orangnya baik, pantesan aja dagangnya laku.
Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Pak. Terima kasih.
Makasih ya, Pak.
terima kasih bapak
Aku baru dipecat sama Maman.
Katanya dia nggak sanggup gaji aku lagi, dagangannya sepi.
Jo, kamu kan orangnya baik, Jo.
Kamu terima aku kerja aja sama kamu ya, Jo ya. Tolong ya, Jo ya.
Kamu saya terima.
Kebetulan saya juga lagi repot, nggak ada orang.
Kamu emang orangnya baik, Jo.
Saya rebus mie lagi dulu.
Tidak.
Biar aku bantuin ya. Iya.
Oh iya, Dek. Ini.
Terima kasih ya.
Makasih ya.
terima kasih ya
Tok.
Sholat dulu yuk, udah ajan tuh.
Sholatnya gantian aja deh, Jo. Biar aku jagain warung.
Jadi kamu aja deh duluan ya.
Ya udah, saya tinggal ya.
Kalau jualan modal dikit dong.
Kursi rusak dipasang di sini.
Tadi kursi ini nggak rusak.
Kamu nuduh saya ngerusakin.
Bang, ampun bang.
Aja si Lodong.
Dengar ya, baru jadi tukang mie ayam aja udah belagu lo.
Saya tidak akan pernah makan mie ayam lagi di sini.
Apa-apaan ini?
Saya pesan mie ayam, bukan ada kecoanya.
Ah, si mana nih? Bener tuh, Mas.
Nggak ada tadi, Bang. Jangan juga ada kecoa ini. Salah, bego lo.
Masuk.
Pak,
Kacau.
Ampun.
Hajar tuh.
Aja. Apa
Mampus.
masih ada kecoh
Pak Ustadz.
ajar dong ajar
Rasain, rontok.
Saos, saos, saos, saos.
Mau ke mana lu? Itu.
Zaman segini mending ngurus diri sendiri. Jangan sok jadi pahlawan kesiangan lo.
Lo mau jadi sok pahlawan? Maafin saya, Bang. Saya nggak sengaja.
Diam lo! Minggir, Pak.
Biar gua habisin nih orang. Bang, jangan, Bang. Jangan, Bang. Saya nggak sengaja, sumpah, Bang. Saya nggak sengaja. Tabrak! Tabrak! Tabrak! Bang, bukan saya, bukan saya. Aduh, aduh, Bang.
ini bang darjot
Lari ke sana. Wah.